Arus lalu lintas kendaraan menuju ke Jakarta.
Di Tol Jatingaleh Semarang sudah mulai dipadati kendaraan.
Kondisi arus lalu lintas masih ramai lancar.
Namun tercatat, saudara, sudah ada peningkatan kendaraan pada arus balik di hari ini.
Sebelum penerapan, Kakor Lantas Polri melakukan pembersihan jalur.
Persiapan one way di kilometer 414 Tol Kalikangkung.
Benar, saat ini dari petugas kepolisian maupun juga dari Dinas Perhubungan dan Jasa Marga.
Sedang mempersiapkan untuk pemberlakuan penerapan skema one way nasional.
Di mana di belakang saya ini terlihat sudah berbaris mobil-mobil yang ingin mengikuti.
One way nasional dari gerbang tol Kalikangkung kilometer 415.
Sampai dengan nantinya gerbang tol Cikatama kilometer 70.
Dan ini terlihat para petugas sedang mengarahkan para pemudik.
Ataupun pengendara untuk maju terlebih dahulu.
Karena memang untuk pemberlakuan ataupun pembukaan one way nasional ini.
Sekitar pukul 3 sore, yang mana seharusnya untuk pemberlakuan ini.
Dilaksanakan atau dibuka pada pukul 2.
Namun hingga saat ini lebih dari pukul 2 waktu Indonesia Barat.
One way masih belum diberlakukan karena memang masih ada persiapan-persiapan.
Yang dilakukan untuk menunjang keamanan dan juga kenyamanan para pengendara.
Yang melintasi tol Trans Jawa dimulai.
Dari gerbang tol Kalikangkung sampai dengan gerbang tol Cikatama nantinya.
Dan memang saat ini untuk arus lalu lintas sendiri cukup ramai, lancar.
Belum ada kepadatan yang cukup signifikan.
Dan sehingga untuk one way lokal juga ini belum diberlakukan.
Karena memang belum terlalu padat seperti itu, Mercy.
Kendaraan-kendaraan yang melintasi gerbang tol Kalikangkung ini.
Terpantau masih sama, yakni didominasi oleh kendaraan pribadi.
Yang mana untuk kendaraan-kendaraan ini tiap jamnya memang ada kenaikan.
Yang cukup signifikan pada hari ini dibandingkan 2 hari sebelumnya.
Yakni pada hari ini sekitar 1.500 sampai dengan 3.000 kendaraan per jamnya.
Yang melintasi gerbang tol Kalikangkung.
Sehingga untuk pemberlakuan.
One way nasional hari ini mulai akan diberlakukan.
Mengingat arus balik Lebaran 2024 diprediksi puncaknya pada hari Sabtu sampai dengan Senin nanti.
Sehingga untuk pemberlakuan one way nasional mulai akan diberlakukan pada hari ini.
Dan untuk arus lalu lintas di dalam kota sendiri, Mercy dan juga saudara,
Bisa kami gambarkan memang sedikit ada kepadatan.
Di jalan-jalan Kota Semarang yang mana ini juga telah ditangani oleh jajaran Polda Jawa Tengah.
Untuk melakukan penguraian di titik-titik yang menjadi kemacetan ataupun kepadatan.
Seperti di pusat oleh-oleh, kemudian juga tempat wisata.
Dan titik-titik krusial di Kota Semarang lainnya.
Agar pemudik ataupun pengendara lainnya yang menggunakan jalan.
Arteri ini juga bisa dapat dengan lancar ataupun nyaman menggunakan jalan-jalan arteri.
Jalan-jalan dalam kota Semarang itu sendiri.
Sementara memang hingga saat ini belum terlihat kendaraan sumbu 3.
Yang memasuki gerbang tol ataupun melintasi tol Trans Jawa.
Hanya kendaraan-kendaraan logistik yang menggunakan tol Trans Jawa.
Ini sebagai jalan untuk menuju ke tujuan mereka.
Sementara itu untuk gardu tol sendiri saat ini sudah disiagakan setidaknya ada 10 gardu utama.
Dan juga 7 gardu satelit.
Selain itu juga PT Jasa Marga Semarang Batang ini menyediakan setidaknya ada 20 mobile rider.
Yang nantinya akan membantu para pemudik atau pengendara yang melintasi gerbang tol Kalikangkung.
Untuk melakukan transaksi pembayaran sehingga tidak ada kepadatan ataupun antrean yang mengular.
Karena memang hal ini dilakukan sebagai langkah antisipasi untuk memecah.
Ataupun mengurai kepadatan-kepadatan di tol Trans Jawa.
Mila, satu arah akan diberlakukan pukul 15 nanti.
Salah satu persiapannya adalah melakukan pembersihan jalur sebelum akhirnya satu arah dilakukan.
Seperti apa pembersihan jalur yang dilakukan untuk sebagai bagian dari persiapan one way yang akan diberlakukan pukul 15 nanti, Mila?
Ya, memang Mercy dan juga saudara, sebelumnya pembersihan jalur A pembersihan jalur dari arah Jakarta menuju arah Semarang.
Ini sudah dilakukan ataupun proses sterilisasi sejak pukul 10 tadi.
Yang mana untuk kendaraan dari arah Jakarta menuju arah Semarang.
Memang ini sudah dikeluarkan melalui exit tol terdekat seperti Kendal, Batang, dan lain sebagainya.
Selain itu untuk skema ataupun penerapan dari one way nasional sendiri ini.
Yang rencananya akan dibuka ataupun diberlakukan pada pukul 2.
Ini hingga saat ini belum terlihat ataupun belum dilakukan.
Pemberlakuan one way nasional yang mana ada kemunduran sekitar pukul 3 sore nanti.
Yang akan dibuka secara langsung juga oleh Kakor Lantas Irjen Pol Aan Suhanan.
Kemudian juga bersama Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Yang akan ikut serta membuka pemberlakuan one way nasional arus balik Lebaran.
karena memang pada hari sabtu ini terlalu pantau sejak pagi hingga siang menuju sore ini
Pada hari Sabtu ini terpantau sejak pagi hingga siang menuju sore ini.
Terlihat kenaikan jumlah kendaraan yang melintasi gerbang tol Kalikangkung.
Cukup signifikan dibandingkan 2 hari sebelumnya.
Di mana setiap jamnya kendaraan yang melintas ini ada sekitar 1.500 hingga
4.000, yakni 3.940 kendaraan yang melintas pada pukul antara 11 sampai dengan 12 siang tadi.
Sehingga untuk kebijakan.

Polri, kemudian juga jajaran Polda Jawa Tengah.
Ini akan memperlakukan penerapan one way nasional untuk arus balik Lebaran 2024.
Mila, rekayasa lalu lintas satu arah akan diterapkan pada pukul 15 nanti.
Lantas bagaimana dengan kebijakan ganjil genap?
Apakah juga akan menjadi langkah yang akan diambil ketika kepadatan terjadi?
Di gerbang tol Kalikangkung kilometer 414.
Atau tepatnya di wilayah Polda Jawa Tengah.
Memang untuk ganjil genap ini di kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Tidak ada penerapan ganjil genap.
Melainkan jika ada kepadatan.
Ataupun antrean yang mengular di tol Semarang Batang ini.
yang melintasi gerbang tol kali kangkung kilometer empat ratus empat belas
Maka akan dilakukan dari jajaran Polda Jawa Tengah.
Untuk menarik ataupun memperpanjang menerapkan one way lokal.
Di mana one way lokal nanti akan diterapkan mulai dari gerbang tol Jatingaleh.
Sampai dengan gerbang tol Kalikangkung kilometer.
untuk jumlah kendaraan yang diperlukan untuk menerapkan one way lokal

Yang semakin meningkat maka akan ditarik lagi.
Sampai dengan gerbang tol Tingkir Salatiga.
Dan memang untuk skema-skema ataupun penerapan one way lokal ini
Mengikuti kondisi kepadatan ataupun jumlah kendaraan yang melintasi gerbang tol Kalikangkung.
Di mana menurut dari PT Jasa Marga dan juga dari kepolisian ini mengatakan.
Jika kendaraan di bawah
Kemudian jika di bawah 3.000 itu artinya ramai.
Dan di bawah 4.000 itu artinya.
Dan di atas 4.000 itu warning atau peringatan.
Yang mana ini harus dilakukan penerapan-penerapan.
Dari wilayah Jawa Tengah.
Yakni dengan one way lokal.
Di mana itu tadi yang saya sampaikan.
Kendaraan akan mulai dilakukan one way lokal.
Mulai dari gerbang tol Jatingaleh.
Sampai dengan gerbang tol Kalikangkung kilometer 414 Mercy.
Mila, Tol Jatingaleh ini menjadi salah satu titik krusial kepadatan terjadi.
Seperti apa situasinya saat ini?
Dan ketika kepadatan terjadi di ruas tol ini,
Rekayasa lalu lintas seperti apa yang akan dilakukan oleh polisi?
Ya, untuk saat ini kondisi arus lalu lintas di gerbang tol Jatingaleh sendiri
Memang ada kenaikan yang cukup signifikan.
Untuk kendaraan yang melintasi gerbang tol Jatingaleh.
Dan juga ada sedikit antrean pada saat akan memasuki gerbang tol.
Atau pada saat akan tap in sehingga.
dari petugas kepala jaringan tersebut akan melintasi gerbang tol jatingaleh
Kepolisian ini masih bersiaga.
Ataupun dari Jasa Marga ini berjaga untuk mengatur arus lalu lintas.
Ataupun mengarahkan para pengendara untuk memasuki gardu-gardu.
Yang terlihat masih sepi ataupun masih kosong.
Dan memang untuk saat ini masih belum ada kebijakan-kebijakan.
Terkait dengan penerapan one way lokal, karena memang saat ini fokus dari
Kepolisian maupun Dinas Perhubungan dan Jasa Marga.
Adalah untuk membuka one way nasional dari gerbang tol Kalikangkung.
Kilometer 414 sampai dengan kilometer 72 gerbang tol Cikampek. Mercy.
Ya, Mila, terkait dengan one way yang akan diberlakukan pukul 15 nanti,
Apa imbauan Anda kepada para pemudik yang akan melintas di Tol Kalikangkung ini, Mila?
Ya, tentunya Mercy dan juga saudara, bagi para pemudik.
Yang nantinya akan melintasi tol Trans Jawa, baik dari arah Semarang.
Ini diharapkan untuk dapat melakukan pengecekan terhadap.
Kartu etol masing-masing, yang mana tidak hanya saldo yang diharuskan untuk cukup.
Pada saat melakukan transaksi, namun juga diperhatikan apakah
Kartu ini masih layak atau tidak karena.
Karena dari sebelum-sebelumnya ini juga tidak hanya kartunya yang ke.
Kartu etol yang kekurangan saldo, namun juga ada yang mengalami kerusakan.
Sehingga itu cukup mengganggu ataupun menghambat jalannya proses transaksi.
Sehingga menyebabkan antrean yang cukup panjang.
Selain itu, jangan lupa bagi para pemudik yang menggunakan jalan tol.
Ini untuk menggunakan rest area.
Semaksimal mungkin. Jangan sampai menggunakan ataupun berhenti di bahu-bahu jalan.
Karena itu sangat membahayakan tentunya bagi para pemudik itu sendiri.
Dan juga pengendara lainnya. Karena apa?
Karena berhenti di bahu jalan ini rentan terjadi kecelakaan akibat karena.
Kurangnya fokus dari pengendara lainnya dan tidak melihat adanya pengguna jalan.
Ataupun para pemudik ini yang ternyata posisi mobilnya itu berhenti seperti itu.
Sehingga diharapkan untuk dapat beristirahat di rest rest area.
Dan untuk istirahat di rest area pun dimaksimalkan paling tidak 30 menit untuk istirahat.
Sholat, makan, kemudian juga ke toilet dan lain sebagainya.
Karena yang disampaikan oleh Dirlantas Polda Jawa Tengah ini berkali-kali menyampaikan.
Untuk menggunakan rest rest area, tidak hanya fokus pada satu rest area.
Karena memang di jalur A maupun jalur B ini disediakan banyak sekali rest area.
Yang dapat menampung para pemudik ataupun pengendara untuk melakukan istirahat, makan, dan lain sebagainya.
Yang mana karena jika difokuskan pada satu rest area saja para pemudik ini.
Maka akan terjadi kepadatan ataupun antrean yang cukup memanjang.
Sehingga itu juga tidak akan membuat nyaman ataupun lancar perjalanan Anda.